Saya Prasidya Puspa akan memberikan informasi olahraga terbaru untuk Anda dalam Sports Corner.
Oke, sebelum masuk ke topik selanjutnya di Sports Corner Unconnected.
Saya ajak Anda untuk lihat event olahraga yang akan berlangsung di pekan ini.
Kita buka yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Yang pertama ada MotoGP Aragon, gelaran MotoGP 2022.
Kini memasuki rangkaian seri balap ke-15.
Di mana Spanyol ini akan menjadi tuan rumah selanjutnya.
Dan menurut jadwal kalau kita lihat ya.
Para pembalap akan mulai menggeber kuda besinya di MotoGP Aragon 2020.
Sejak Jumat sampai dengan nanti hari Minggu pekan ini ya.
Dan dalam persaingan klasemen MotoGP kali ini masih diprediksi.
Kayaknya bakal akan seru nih ya.
Ini dia, masih dalam kondisi on fire setelah menjadi rider.
Dengan koleksi kemenangan terbanyak di MotoGP 2022.
Yakni 6 kali naik podium juara berikutnya.
Para penggemar tinju dunia, bersiaplah untuk menyaksikan duel seru akhir pekan nanti.
Ini ada juara bertahan.
Ya, ini dia.
Akan ditantang oleh Gennady Golovkin.
Dalam perebutan gelar kelas menengah super versi WBC.
Pertarungan ini sendiri akan berlangsung di T-Mobile Arena Las Vegas.
Pada Sabtu 17 September 2022 waktu Amerika Serikat.
Atau Minggu 18 September waktu Indonesia.
Nah, mengingat perbedaan waktu antar kedua negara ya.
Ini merupakan pertemuan ketiga antara kedua petinju ini.
Setelah dipertemukan pertama dianulir berakhir imbang.
Dan di laga kedua dimenangi oleh Canelo.
Tara babak kualifikasi Piala Asia U20.
Ada grup F.
Grup F akan digelar di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Pada tanggal 14 nanti sampai dengan 18 September 2020.
Timnas Indonesia yang menjadi tuan rumah ini akan satu grup.
Kita lihat ada Timor Leste, kemudian ada Hong Kong, dan ada.
Vietnam dan Indonesia diprediksi akan menjadi dua negara.
Yang bakal bersaing ketat menghuni posisi teratas grup ini.
Nantinya akan ada 10 juara grup dan juga ada 5 runner up.
Ada 5 runner up yang terbaik.
yang akan lolos otomatis ke piala asia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Yang berlangsung di Kazakhstan.
Jelang kualifikasi Piala Asia U20 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo pada Rabu pekan ini.
Timnas Indonesia kayaknya sudah berbenah diri dan strategi ya.
Untuk menghadapi lawan-lawan di grup F nanti.
Belum lagi Indonesia harus mampu mengontrol pressure atau tekanan.
Karena kembali satu grup dengan musuh bebuyutan Vietnam.
Kita bahas prediksi laga panas yang mungkin akan terjadi di lapangan.
Bergabung bersama saya malam hari ini.
Ada Tommy Welly, pengamat sepak bola. Bung Toel, selamat malam.
selamat malam mbak buspa

bung towel selamat malam
Kalau kita lihat dari kalender pertandingan Rabu pekan ini.
Indonesia akan mulai turun ke lapangan.
Lawannya Timur Leste, kemudian Hong Kong, setelah itu ada Vietnam.
Kalau di atas kertas, seperti apa prediksi dari pertandingan kualifikasi ini, Bung Towel?
Iya, kalau di atas kertas perhitungannya Indonesia harus bisa lolos.
Dengan asumsi nggak boleh kalah dari siapa pun.
Hitungan matematisnya, strategisnya.
Lawan Timor Leste menang, Hong Kong menang.
Lawan Vietnam minimal draw, alias nggak boleh kalah.
Kenapa? Karena yang lolos ke Uzbekistan tahun depan.
Piala Asia U20 tahun depan.
Itu 10 juara grup dan 5 runner up terbaik.
Jadi kalau poin 7 rasanya bisa lah.
Minimal draw, tapi kalau kita lihat dengan catatan kita dengan Vietnam.
Kita pernah 1-1.
Imbang.
Punya catatan juga yang sebenarnya cukup kelam gitu, Bung Towel.
Belum lagi isu kecurangan dalam Piala AFF kemarin.
Kekuatan timnas Indonesia saat ini, Bung Towel.
Anda melihatnya seperti apa dibandingkan dengan Piala AFF U19 2022?
Ya materinya kan sama, materi pemain U19.
Karena yang bermain tahun ini kan eligible-nya kan pemain kelahiran Januari 2000.
Jadi usianya 19 tahun.
Jadi materi yang sama di Piala AFF.

Kalau kita hitung-hitung di grup F ini yang berat kan adalah Vietnam.
Timor Leste bisa harus diatasi.
Begitu juga Hongkong.
Hanya hitung hitungan tinggal berapa banyak gol yang bisa diambil.
Hidup mati untuk jadi juara grup, tentu target menang.
Jadi perhitungan strategisnya untuk lolos seperti itu.
Oke, tapi kalau materinya mungkin masih sama.
Ada sejumlah nama-nama baru di sektor penyerangan nih, Bung Towel.
Melihat ini potensinya jadi angin segar nggak untuk lini depan timnas U20?
Gini, pemain U19 ini nggak bisa dibilang ada satu dua yang menjadi sangat ketergantungan.
Memang ada yang menonjol yang sudah main di level senior.
Lalu beberapa pemain.
Tetapi saya pikir itu tidak jaminan kalau di tim usia muda seperti ini.
Jadi buat saya siapa pun materinya.
Siapa pun yang ditampilkan.
Nggak bisa mengandalkan satu dua nama gitu loh.
Tapi kekuatan tim secara keseluruhan saja.
Kalau nggak bisa mengandalkan satu dua nama.
Tadi di-mention sama Bung Towel.
misalnya misalnya misalnya di kejadian kita tahu
Marcelino, Ronaldo masih meragukan untuk diturunkan karena pemulihan gitu.
Apakah ini kemudian berpengaruh dengan gaya permainan dari timnas?
Hanya kelebihan-kelebihan individu aja.
Tactical team harus di atas segalanya.
Waktu pertandingan terakhir AFF kemarin pun tanpa Marcelino kan.
Janadin Fajri bagus main di tengah.
Jadi maksudnya memang Marselino pemain yang punya kualitas individu.
Ketergantungan itu tidak terlalu tinggi.
Tanpa mengecilkan peluang Hong Kong dan juga Timor Leste.
Kita tahu Indonesia versus Vietnam.
Ini akan jadi laga panas sekaligus penentu nanti, Bung Towel.
Mengingat akan masuk ke putaran final Piala Asia U20.
Nah, kalau ini bisa jadi apa?
Dendamkah Indonesia terhadap Vietnam atau seperti apa?
Nah, makanya dalam sepak bola ada teknis non teknis.
Dalam pertandingan yang menentukan.
Pertandingan head to head yang ketat, misalnya seperti lawan Vietnam.
Non teknis jadi menentukan.
Nah, penting untuk mengelola non teknis.
Mengelola emosional, mengelola konsentrasi, mengelola hal hal lain di luar teknis.
Nah, kalau isu-isunya adalah apa tadi balas dendam dan sebagainya, justru itu yang harus dihilangkan.
Buat tim itu harus dihilangkan.
Itu hanya permainan kata-kata media.
Itu hanya permainan kata-kata supporter.
Tapi pemain tidak boleh larut dalam emosi itu.
Karena begitu masuk dalam emosi balas dendam.
Jadi nggak boleh dalam keseimbangan emosi yang nggak bagus.
Nah, sering kali kita terjebak kalau pertandingan-pertandingan yang lawan musuh bebuyutan gitulah.
Yang rame di media, yang viral di netizen.
udah rame di luar dan itu mempengaruhi kondisi tim.
Itu yang nggak bagus.
Tim itu harus fokus pada footballnya lah.
Mengontrol pressure juga maksud saya.
Ini kita tahu di media, media Vietnam khususnya.
Mulai gencar juga memanaskan suasana dengan memandang remeh timnas Indonesia U20.
Bukan sekali dua kali, Bung Towel.
Media Vietnam kayak sentimennya agak nyinyir gitu ke Indonesia.
Anda melihatnya seperti apa?
Apakah memang ini strategi Vietnam lewat media untuk menjatuhkan Indonesia?
Atau justru menguatkan Vietnam?
Ya, bisa jadi.
Itu bagian dari gangguan.
Yang sengaja dilancarkan oleh media Vietnam.
Sekarang tinggal bagaimana timnas Indonesia mengelola itu.
Kalau publik, kalau media kita is oke lah.
Tapi kalau tim, tim itu harus dalam koridor yang pas.
Bahwa persaingan kita ketat, ya.
Karena sebelumnya kan kita leading di kawasan Asia Tenggara.
Tapi begitu kurang lebih sekitar tahun 95.
Vietnam itu mulai mengejar, mulai merepotkan.
Lalu kemudian balik bisa beberapa kali lebih berhasil dalam perolehan.
Gelar juara di level Asia Tenggara ya.
Tapi yang saya mau cerita juga bahwa sebetulnya kan Piala Asia U20.
Uzbekistan tahun depan ini adalah diundur dari 2000.
Harusnya kan 2020.
Karena pandemi COVID diundur ke 2019.
Karena masih pandemi juga diundur ke 2021.
Tetapi dengan kelompok umur yang sudah berbeda.
Yang sudah berganti gitu.
Nah, tahun 2019 kita kualifikasi, kita lolos ke Uzbekistan.
Kita sudah lolos juga ke Uzbekistan.
Jadi waktu itu grupnya hampir sama.
Ada Timor Leste, ada Hong Kong, dan ada Korea Utara.
Tapi kalau lihat dari persiapan dan juga.
Bebenah diri ala timnas Indonesia U20.
Akan kemenangan yang bisa terjadi dalam laga pertandingan kualifikasi ini?
Ya, targetnya kan lolos ke Piala Asia final Uzbekistan tahun depan kan.
Itu kan targetnya.
Berarti peperangannya itu yang harus dimenangkan.
Untuk memenangkan peperangan ada pertempuran-pertempuran.
Pertempurannya lawan Timor Leste.

Lawan Vietnam nggak boleh kalah.
Tentu pengennya menang.
Supaya jadi juara grup.
Tapi kalau saking ketat, saking bersaingnya.
Sama-sama punya kualitas.
Apakah persentase peluangnya cukup besar? Menurut saya.
Ialah kali ini.
Kita harapkan itu jadi doa bersama.
Semoga juga kemenangannya, peluang kemenangan untuk Indonesia semakin besar.
Karena kita tahu ini jadi ajang yang tepat untuk kembali lagi mengukur kekuatan kita menjelang Piala Dunia U20 nanti di Indonesia mungkin tahun depan begitu ya.
Bung Tommy Welly, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, salam sehat.
Oke, itu dia tadi Sports Corner minggu ini. Saya kembali lagi ke Mayfrey.
Terima kasih, Puspa.
Dan kita ketemu lagi minggu depan ya.
Usai jeda kami akan kembali nih dengan informasi tentang film fantasi klasik yang dirilis pada tahun 1988, Willow.
Ya, akan kembali tapi kali ini dalam bentuk serial. Let's go.
Beyond the edge of our world. Informasinya sesaat lagi.